Selama sepekan, Polres Jember menangkap 8 orang pengedar narkoba jenis sabu-sabu dan obat keras berbahaya.
Dari 8 pelaku ini, satu di antaranya ditangkap di sebuah rumah usai melakukan transaksi narkoba jenis sabu.
Petugas langsung menggeledah tersangka dan menemukan narkoba yang disembunyikan di dalam celana.
Video rekaman ini menunjukkan aksi penangkapan salah satu pelaku pengedar narkoba jenis sabu.
Pelaku ini ditangkap di sebuah rumah di pinggiran hutan produktif Desa Seputih, Mayang, Jember, saat duduk di teras rumah rekannya.
Pelaku ditangkap usai melakukan transaksi narkoba dengan barang bukti sabu yang disimpan di dalam celana serta uang dari hasil penjualan.
Hasil pengembangan, petugas juga menangkap rekannya yang berperan sebagai pengedar obat-obatan berbahaya.
Seperti pil koplo jenis triheksifenidil dan dextro yang dijual pada kalangan remaja.
Sabu yang terakhir kita dapatkan itu sebesar 40 gram sendiri. Jadi untuk kelima tersangkanya itu rata-rata di bawah 1 gram, 0, sekian, 0, sekian, sampai pada akhirnya tersangka dengan inisial H yang kita dapatkan tanggal 1 September, itu kita lakukan pengembangan sampai ke Madura di Saat ini, kedelapan pelaku menjalani pemeriksaan intensif di Polres Jember untuk mengetahui keberadaan pelaku lain termasuk jaringannya. Syaiful Kusmandani.